Kita ke informasi lainnya, tim akademisi Universitas Indonesia berhasil mengembangkan ventilator atau alat bantu pernafasan untuk membantu tenaga medis dalam menangani pasien di tengah masa pandemi COVID-19.
Alat kesehatan ini telah lolos uji produk di Balai Pengamanan Fasilitas Kesehatan Jakarta.
Ventilator buatan anak negeri yang diberi nama Covent 20 ini memiliki keunggulan dalam bentuk yang kecil, namun memiliki dua fitur sekaligus dalam membantu pernafasan.
Yang pertama adalah Continuous Mandatory Ventilation atau CMV yang digunakan dalam keadaan pasien tidak sadarkan diri karena sulit bernafas.
Dan mode CPAP atau Continuous Positive Airway Pressure yang dapat digunakan untuk membantu pasien dalam keadaan sadar namun memerlukan pasokan oksigen tambahan untuk mengatur pernafasan.
Meski tidak dapat digunakan di dalam ruangan ICU, ventilator buatan 16 akademisi serta mahasiswa UI ini dapat digunakan.
Untuk pertolongan pertama bagi pasien di ambulans serta penggunaan pribadi bagi pasien yang sedang menjalani karantina mandiri.
Setelah lolos melewati uji kelayakan di BPFK serta uji klinik pada paru-paru hewan, Coven 20 atau Coven 20 ini selanjutnya akan menjalani uji klinik ke paru-paru manusia sesuai dengan anjuran Kementerian Kesehatan sebelum akhirnya resmi dapat digunakan di berbagai rumah sakit rujukan COVID-19 di Indonesia. Ini kan 1:1, ini RR-nya 14 cm.
Ini memiliki keunggulan itu bisa dibawa ke mana-mana karena kita beroperasi dengan baterai. Sehingga bisa dioperasikan juga dengan pasien itu sendiri untuk mode
Ya, tapi untuk mode kontrol harus pengawasan dari dokter.

Di Indonesia, terutama untuk ventilator, sebelum masuk ke ICU.